Dan jelang Ramadan, harga bawang putih di sejumlah daerah terus mengalami kenaikan.
Namun tingginya harga bawang putih di pasaran tidak sebanding dengan hasil yang didapat oleh petani.
Mahalnya harga bawang putih juga membuat sejumlah pedagang mengalami penurunan omset penjualan.
Akibatnya bawang putih busuk yang biasanya dibuang kini laku dijual.
Terus merangkaknya harga bawang putih di pasaran yang menembus angka Rp60.000 per kilogram.
Belum dirasakan secara maksimal oleh petani bawang putih di lereng Gunung Sumbing di Temanggung, Jawa Tengah.
Lantaran petani hanya bisa menjual dengan harga Rp23.000 hingga Rp27.000 per kilogramnya.
Pemerintah Kabupaten Temanggung sendiri akan terus berupaya menggenjot produksi bawang putih.
Agar bisa mencukupi kebutuhan masyarakat, khususnya Kabupaten Temanggung dan juga kebutuhan nasional.
Kalau untuk saat ini petani belum merasakan kenaikan harga. Selisihnya sangat jauh sekali itu, Mas.
Kalau di pasaran itu 60.000, sedangkan dari petani itu cuman ya itu yang super itu 26.000 sampai 27.000 itu.
Kalau untuk tanaman musim sekarang itu petani kok sulit sekali untuk mendapatkan untung.
Karena faktor cuaca yang kurang mendukung itu menjadikan tanaman ini kurang maksimal buahnya.
Sementara harga bawang putih di pasar Gresik, Jawa Timur terus mengalami kenaikan.
Dari Rp30.000 menjadi Rp55.000.
Meroketnya harga bawang putih dan kebutuhan pokok lainnya ini sudah dirasakan oleh pedagang dan pembeli sejak 2 pekan lalu.
Baik pedagang maupun pembeli berharap pada pemerintah agar segera menggelar operasi pasar dan menurunkan harga.
Agar masyarakat bisa membeli kebutuhan pokok selama Ramadan.
Mahalnya harga bawang putih mengakibatkan penurunan omset penjualan pedagang di pasar tradisional Kudus, Jawa Tengah.
Akibatnya bawang putih busuk yang biasanya tidak laku dijual.
Kini dijual dengan harga hingga Rp25.000 per kilogram.
Harga tersebut hampir sama dengan harga bawang putih kualitas bagus pada bulan lalu yang hanya Rp28.000 per kilogram.
Harga bawang putih di pasar tradisional Kudus sempat meroket menjadi Rp60.000 per kilogram.
Harga bawang berangsur turun menjadi Rp52.000 hingga Rp55.000 per kilogram setelah masuknya bawang putih impor asal Cina.
Ini yang busuk-busuk ini berapa per kilonya, Bu?
Yang bawang putih yang busuk ini? 25.
Ini dibuat apa, Bu, nanti, Bu?
Ini yang busuk ini buat apa biasanya?
Masih laku dijual ya, Bu ya?
Selain dibeli oleh para pemilik warung makan,
Bawang putih yang sudah menghitam ini banyak dipesan oleh para pengusaha kerupuk untuk campuran bahan baku membuat kerupuk.